Yakni dikeluarkan dengan tidak hormat dari pendidikan.
Dengan terjadinya tindak kekerasan di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta,
Kementerian Perhubungan melalui Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia Perhubungan.
Langsung melakukan evaluasi terhadap pola pengasuhan untuk pembenahan ke depan.
Meskipun tindak kekerasan ini sama sekali tidak ditolerir dan tidak diperbolehkan di lingkungan sekolah,
Namun demikian, pembenahan ini tetap perlu dilakukan untuk mencegah terjadinya kejadian serupa di masa yang akan datang.
Ini telah dibentuk tim investigasi internal yang juga sudah mulai bekerja.
Untuk mengevaluasi kasus kekerasan di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Dan bagaimana kaitannya dengan pola pengasuhan yang ada.
Hasil evaluasi pada unsur-unsur kampus STIP ini nantinya akan diterapkan juga.
Pada sekolah lain di bawah naungan Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia Perhubungan.
Untuk mencegah terjadinya kejadian serupa di masa yang akan datang.
Adapun untuk proses hukum yang berjalan.
Kami tentu mendukung sepenuhnya dan akan bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Dalam hal ini Polres Jakarta Utara.
Kami juga sudah meminta kepada seluruh unsur di dalam sekolah untuk kooperatif.
Dan bekerja sama mendukung sepenuhnya proses hukum yang tengah berjalan.
Sementara itu, untuk tetap dapat mendukung proses hukum dan pada saat yang sama
Sekolah tetap dapat melaksanakan proses pembelajaran.
Telah diambil langkah-langkah dengan menerapkan sistem pembelajaran hybrid per tingkat semester.
Dan setiap minggunya akan dilaksanakan secara bergantian.
Sekolah juga telah menambah personel pengasuh atau pengawas.
Yang ditempatkan di area sektor pendidikan.
Meliputi area kelas, akses tangga dan lorong, serta area toilet sektor pendidikan.
Dan mengoptimalkan peran pembimbing akademik serta perwira pembina taruna.
Untuk memberikan pendampingan dan menyediakan waktu khusus.
Bagi taruna dalam aktivitas sehari-hari.
Baik kegiatan akademik maupun kegiatan non-akademik.
Ini terus akan didampingi, terutama bila menghadapi masalah.
Dan selalu membangun komunikasi dengan perwira pembina taruna maupun orang tua wali taruna. Selain itu, untuk menjamin tidak ada lagi potensi
Dan untuk itu kami juga menyampaikan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah memberikan perhatian dan masukan untuk perbaikan kami ke depan.